Sebelumnya Agung Sidarta, anggota kepolisian sektor Kuta Utara Bali, tewas ditusuk Amokrane Sabet, warga Prancis yang tinggal di sebuah villa di kawasan Pantai Berawa, Canggu, Kabupaten Badung.
Amokrane Sabet akhirnya tewas ditembak polisi.
Kejadian tersebut berawal dari rencana penangkapan Amokrane Sabet oleh polisi.
Sebelumnya ia dilaporkan warga kerap membuat onar di kawasan Canggu.
Surat panggilan sebanyak 3 kali tidak diindahkan oleh yang bersangkutan.
Polisi akhirnya hendak melakukan penangkapan paksa, namun warga Perancis ini melawan dengan senjata tajam.
Kedua jenazah kini disemayamkan di kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah Denpasar untuk diotopsi. Dalam tugas dia tadi nih di sana. Yang Bapak tahu tadi gimana informasi-informasinya? Ada temannya tadi bilang katanya dia dalam tugas ini kan penyergapan gitu. Penyergapan atau bule ini kan udah ditembak dia. Cuma setelah ditembak tuh dikira dia sudah meninggal oleh aparatnya, tahu-tahu dia bisa nyerang gitu loh. Kebetulan adik saya enggak senjata katanya. Kenapanya, Pak? Kenapa Pak di Bapak itu?